Kemenangan adalah ketika tim nasional kita bisa mengangkat juara di sebuah kompetisi.
Sinergi dan kolaborasi antara pemain, pelatih, dan official tentu akan menunjang ekosistem olahraga yang ada.
Untuk menghasilkan prestasi yang juga optimal dalam tim olahraga tersebut.
Dan dibutuhkan juga nih yang namanya taktik jitu untuk bisa menghasilkan prestasi yang gemilang.
Kira-kira ya, apa nih yang akan jadi taktik dari Erick di dunia sepak bola tanah air?
Kita sudah bersama dengan Ketua Umum PSSI,
Pak Erick, apa kabar?
Salam olahraga, Pak.
Salam sepak bola tradisi.
Pak, AFC akhirnya sudah menjatuhkan.
Sanksi ini kepada Indonesia?
Ini merupakan dampak ya Pak ya dari kericuhan yang sempat terjadi saat final kemarin.
Saya sudah diskusi tadi sesama Exco untuk mulai memetakan hukuman apa ke Thailand, hukuman apa ke Indonesia.
Setelah kita petakan, nanti kita lihat.
Apakah ada hal yang masih mengganjal dari kita?
Tentu putusan AFC harus kita taati.
Tapi bukan berarti kita.
Tidak boleh appeal. Ya.
Tapi tentu jangan main appeal-appeal tanpa melihat tadi.
Apa hukuman di Thailand dan di kita.
Itu yang kita lakukan.
Tentu saya berharap kejadian yang di SEA Games itu juga pembelajaran buat kita.
Bahwa jangan juga sepak bola ini dicerminkan kita seakan-akan tidak sportif.
Kita tidak terus apa.
tapi ya itu baik
Itu bagian yang kita harus juga jaga.
Jadi untuk AFC kita akan perhatikan.
Jadi jangan yang namanya juara itu euforia.
Tetapi sebuah tradisi kemenangan yang memang kita harus bangun secara pembinaan dari bawah sampai tim nasionalnya.
Yang ada di depan mata.
Kalau itu tadi yang kemarin udah lewat.
Ini yang ada di depan mata ada U17.
Dengan segala dinamika yang terjadi, termasuk di antaranya ini polemik-polemik lokasi.
Tapi di sisi lain PSSI kan juga harus.
Berfokus pada kualitas dari timnasnya ya Pak.
Tadi habis ratas sama Bapak Presiden dan para menteri.
Saya diundang sebagai ketua PSSI.
Saya memaparkan bahwa usulan kami dari 6 sampai 8 lapangan ini tetap harus diusulkan ke FIFA kembali.
Tapi kita udah mulai diskusi.
Nah, kalau memang nanti FIFA memutuskan.
3, 4, 5, 6, 7 atau berapapun.
Sih nggak mungkin lah ya.
Nah, nanti ya itu yang kita akan gunakan.
Tetapi kan ginilah.
Kalau kita mengusulkan sesuatu pun kita harus pastikan memang standarnya sudah mendekati.
Kalaupun nanti ada koreksi dari FIFA.
Karena waktunya 3 bulan.
Ini kita masih cukup membenahi.
Ini yang kita tidak mau kan.
Sudah waktunya tinggal 3-4 bulan.
Kita tidak cukup waktu.
Nah, hal-hal ini yang memang harus benar-benar kita hitung dengan baik.
Supaya U17 ini sukses.
Ini panggungnya kita.
Ini rumahnya kita.
Tidak hanya penyelenggaraan.
Tapi juga kalau bisa tim nasionalnya.
Karena itu kita bentuk dua tim.
Ibu Wakil Ketua Umum.
Bu Tisa lebih fokus kepada technical.
Pak Wakil Ketua Umum Pak Zainuddin Amali akan lebih fokus persiapan tim nasionalnya.
Jadi ya alhamdulillah.
Punya dua wakil ketua umum.
Jadi memudahkan ketua umum juga.
Apalagi sebagai tuan rumah itu tadi.
Bisa mengobati luka kita saat Piala Dunia U20.
Ya, saya rasa hal yang sudah terjadi.
tetapi bagaimana kita melakukan
Tetapi bagaimana kita memastikan ketika kita diberi kesempatan kita harus kasih yang terbaik.
Ada sejumlah pihak yang kemudian menyatakan bahwa sebenarnya informasi kalau Indonesia akan menjadi tuan rumah Piala Dunia U17 itu udah ada bahkan dari bulan Maret.
Jadi waktu bertemu itu tuh udah tahu.
Baru diumuminnya belakangan.
Sebagai ya dengan segala pertimbangan-pertimbangan yang ada gitu.
Klarifikasinya sebenarnya gimana sih, Pak?
apa sih yang diomongin sama informasi yang ada
Ikut meeting siapa ya?
Nah, makanya nih kita mau dengar.
Aneh ketika saya bersama Presiden Gianni duduk berdua satu meja.
Tidak ada orang lain.
Artinya kalau itu menjadi persepsi yang dibentuk, silahkan.
Tapi secara realita benar-benar kita dicabut.
Ya, tetapi dengan segala upaya kita meyakinkan FIFA tidak disanksi.
Kenapa tidak disangsi?
Kita memberi paparan kepada FIFA bagaimana adanya blueprint transformasi sepak bola dan juga perbaikan 22 stadium dengan senilai 1,9 triliun.
Itu yang kita paparkan.
Jadi kalau hari ini ya mungkin banyak pihak nanya, kok pertandingan liga tidak ada penonton tamu, hanya yang tuan rumah.
Itu bagian dari transformasi yang sesuai dengan suratnya FIFA.
Di situ ada kok.
Tidak diizinkan ada supporter untuk ini dulu.
Karena ada kerusuhan kemarin.
Dan ini kita dalam pengawasan.
Jadi semuanya ada gitu.
Nah, kembali ketika U17 ya sama.
Tidak ada black and white-nya kita diberikan.
Itu hanya asumsi-asumsi.

karena ada yang mengundang

kita akan berubah
bagaimana kita harus membuat asumsi asumsi dengan tuan rumah utama

tidak ada black and white nya
kita diberikan itu hanya asumsi asumsi
nah sekarang kalau kita

Setelah kejadian Kanjuruhan.
Setelah U20 tidak terjadi.
Kita tidak disangsi.
Orang nanya, oh berarti
Nggak akan disangsi, tidak.
Inilah kenapa FIFA selama 2 tahun ke depan.
Akan memantau transformasi sepak bola.
Di Indonesia. Makanya.
Benar-benar kita serius.
Mengundang wasit dari Jepang.
Mencari direktur teknik dari Jerman.
Kita semua pertandingan.
Kita siapkan sekarang TC jangka panjang.
Nah, ini salah satu itu. Jadi tidak bisa.
Transformasi tidak dimasukkan dalam situ.
Pada kenyataannya tidak ada drama kok.
Yang penting bagaimana kita bisa memastikan.
Yang kita berikan.
Bahwa sepak bola Indonesia menjadi hal yang sangat amat penting.
Masyarakat Indonesia suka bola.
Dan ini sepak bola kita, kita mau bangun dari tidur.
Sudah waktunya lah.
Negara sebesar Indonesia punya.
Transformasi sepak bola yang baik.
Tim nasional yang baik.
Yang konkret ya Pak? Yang konkret.
Sekaligus meluruskan, berarti artinya.
Kemarin kan sempat juga timbul pertanyaan besar nih.
Yang dianggap belum terjawab.
Apakah serta-merta kemudian karena adanya penolakan terhadap
Timnas Israel atau memang ada juga faktor ketidaksiapan infrastruktur nih, Pak?
Saya bisa membantah tidak ada masalah persiapan infrastruktur. Ya.
Tetapi di situ dari FIFA.
Kan kita itu sudah tanda tangan government.
Nah, FIFA hanya melihat itu.
Karena kalau tidak ada komitmen dari pemerintah pusat dan daerah.
Termasuk mungkin keamanan.
Kan mungkin, kan belum tentu terjadi kan.
Ya tentu mereka tidak berani, kan tuan rumahnya kita.
Jadi gini loh.
Kita jangan memposisikan.
Ya, standar kita sama dengan standar mereka.
Juga jangan menyamakan organisasi FIFA.
Sama dengan organisasi PSSI, beda.
Kita ini masih bertransformasi.
Kalau FIFA itu sudah sustainability.
Sudah punya mesin dan sudah punya aturan-aturan yang jelas gitu.
Nah, ini yang kita jaga gitu.
Kalau tiba-tiba nanti di liga ada.
Ya, kita tidak mau, kemarin aja terjadi.
Di pekan pertama tuh.
Antara supporter satu klub.
Ada isu rasialisme tuh, Pak.
Nah, itu kan FIFA nanti nulis.
Apa rencana PSSI untuk menekan diskriminasi?
Pasti.
Harus menjadi bagian dari transformasi bersama.
Orang kita satu bangsa kok.
Emang apa salahnya ada yang hitam?
Ada yang putih.
Ada yang berbeda agama.
Kan itulah kita gitu.
Nah, cuman kalau itu dibawa menjadi.
Hal-hal yang diskriminatif ya kita harus lawan.
Nah, siapa yang harus melakukan?
Tentu nomor satu liganya.
Nah, PSSI akan coba mendukung dan juga membuat program-program agar ini ditekan.
Gini loh, kalau kita ingin memajukan sepak bola kita.
Mesti ada rule of the game-nya juga yang harus kita taati.
Trauma tragedi Kanjuruhan ini kan masih melekat.
Bahkan para korban juga tidak terima dengan hasil putusan pengadilan yang ada begitu.
Makanya kita akan bersama-sama dengan Liga 1 menegakkan tadi aturan.
Apakah adanya indikasi wasit ini nakal?
Kita akan tindak keras gitu.
Tetapi juga jangan menghakimi bahwa wasit itu manusia juga.
Ketika mereka tegang di lapangan.
Mereka bisa juga membuat keputusan yang salah gitu.
Nah itu tapi kan gini, tapi konteksnya mesti dipelajari benar-benar tidak.
Lalu ada lagi apa di liga?
Kemarin ada isu-isu.
Sponsor ya yang dilarang judi bola.
Ya itu kan ada aturannya.
Ya harus dilarang.
Nanti kita PSSI akan kirim surat gitu.
Jadi kalau ada aturannya harus.
Kalau nggak ada ya nggak apa-apa.
Tapi jangan jadi polemik seakan-akan kita membiarkan yang namanya pengaturan skor di lapangan.
Ini sebuah konteks yang berbeda antara sponsorship dan pengaturan skor.
Ada aturannya gitu.
Kalau pengaturan skor di lapangan dari pihak Polri mungkin kalau nanti ketemu akan dipenjara.
Kalau untuk PSSI dihukum seumur hidup.
Kalau aturan sponsor, lain lagi aturannya.
Jadi nggak bisa dicampur adukan.
Ini mimpinya, mau atau tidak.
Kalau nggak mau ya jangan keluar.